CNN Indonesia Breaking News. Anda menyaksikan CNN Indonesia Breaking News. Banjir yang melanda perumahan Pondok Gede Permai, Jati Asih, Bekasi, Jawa Barat, Kamis siang telah surut. Puluhan mobil dan motor yang hanyut terbawa arus terlihat bertumpuk dan menjadi pusat perhatian warga. Seperti inilah kondisi puluhan mobil dan motor yang terbawa arus banjir.
Yang melanda wilayah perumahan Pondok Gede Permai, Jati Asih, Bekasi, Jawa Barat.
Kamis siang, sejumlah mobil dari berbagai jenis dan merek bergelimpangan.
Dan bertumpuk di sejumlah ruas jalan dan pemukiman.
Sebagian kaca mobil pecah dan bodi mobil ringsek.
Selain mobil, puluhan sepeda motor juga terlihat dalam kondisi rusak parah.
Berada di bawah tumpukan mobil.
Menurut warga, puluhan mobil dan motor ini sebenarnya telah dievakuasi.
Di tempat tinggi saat banjir melanda perumahan Pondok Gede Permai.
Rabu siang kemarin.
Namun derasnya air dari luapan Sungai Cikeas.
Membuat puluhan mobil dan motor terbawa arus ke tempat yang lebih rendah.
Para pemilik kendaraan tidak dapat mengevakuasi kendaraannya.
Lantaran menunggu alat berat.
Warga berharap pemerintah dapat menyediakan alat berat.
Untuk mengevakuasi kendaraan mereka.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.
Masih terkait dengan kunjungan Ridwan Kamil ke daerah terdampak banjir.
Ada seorang warga berkeluh kesah di depan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Yang sedang meninjau lokasi bencana di Komplek Villa Nusa Indah.
Desa Bojongkulur, Bogor, Jawa Barat, Kamis siang.
Selain itu, warga juga jengkel dengan kinerja Pemda.
Sehingga sering terkena banjir. Terjadi lagi, semua titik rawan itu udah ada pos-posnya. Jadi bukan cuma buat tradisi 1 tahun 2 tahun sekali nih, karena kita nggak tahu.
Salah satu korban banjir ini langsung meluapkan emosinya.
Kepada Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Saat meninjau posko pengungsian di Komplek Villa Nusa Indah.
Desa Bojongkulur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Kamis siang.
Selain mengaku jengkel terhadap kinerja Pemda setempat,
Warga asal Bekasi ini juga menyesal lantaran pindah domisili.
Menanggapi dampak bencana banjir serentak kali ini.
Gubernur Jawa Barat meminta semua pihak tak saling menyalahkan.
Pemerintah daerah dan pusat dinilai harus mengutamakan penanganan tanggap darurat.
Hingga nantinya berembuk mencari solusi jaringan sistem pertahanan air.
nanti urusan berbicara tentang solusi gimana
Kantor desa setempat. Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat. Wilayah Jawa Barat sebagai daerah penyangga ibu kota selama ini kerap dituding sebagai penyumbang banjir Jakarta. Kata-kata banjir kirim.
Selama ini kerap digunakan masyarakat seakan membenarkan hal ini. Kami langsung mengonfirmasi hal ini dengan Gubernur Jawa Barat Ridwan.
Kamil saat ini bergabung dari Bandung. Kang Emil, selamat malam. Selamat malam, Mbak Putri. Kang Emil, terima kasih atas waktu Anda bergabung malam hari ini di CNN Indonesia. Kang Emil, dari banjir yang terjadi di wilayah Jawa Barat,
Sejauh ini, apa yang bisa Anda simpulkan, Kang Emil? Ya, saya kira kita dalam kondisi berduka karena cuaca ekstrim ini kan hadir hampir di seluruh Pulau Jawa ya. Dan memang kalau lihat dari BMKG
BMKG titik pusaran cuaca ekstrimnya itu ada di Jawa bagian barat, lingkaran dari sumber hujan yang besar ini, yang disebut hujan besar aja 100 mm kemarin itu tercatat pada saat.
Kejadian hampir mendekati 4 kali lipat.

Bagian Barat. Nah, oleh karena itu dengan situasi bencana ini kita langsung di Jawa.
Barat mengkoordinasikan karena secara teknis dinamika di daerah itu ditangani terlebih dahulu oleh wali kota dan bupati. Setelah itu kalau wali kota dan bupati kewalahan.
Gubernur diminta bantuan dan berjenjang selanjutnya ke pemerintah.
Pusat. Jadi di hari pertama para wali kota bupati saya pantau sudah melakukan tindakan sigap, mendirikan pos pengungsian, kemudian mengevakuasi, dan memang titik terparah ada.

kami langsung mengonfirmasi hal ini dengan gubernur jawa barat ridwan kamil
Kerusakan ekologi di wilayah Jawa Barat diduga juga berimbas kepada banjir.
Yang terjadi di beberapa wilayah yang
Secara topografis memang secara alami ya topografinya.

Rute yang sama dari arah dataran tinggi.

Pembangunan tentulah terjadi konflik antara manusia dan lingkungan. Nah, oleh karena itu akhirnya solusi-solusi engineering dijadikan solusi.
Walaupun sering kali tidak memadai karena jalur air menjadi lebih sempit.
Oleh karena itu di Jawa Barat sudah setahun ini dibangun oleh pemerintah pusat kerjasama dengan pemerintah Jawa Barat adalah dua bendungan raksasa, satu di Ciawi, dua.
Sukamahi di Kabupaten Bogor. Hanya per hari ini dari
kami langsung mengonfirmasi hal ini dengan gubernur jawa barat ridwan kamil
Bisa mengurangi potensi banjir atau kiriman air ke daerah lebih rendah di masa depan. Nah, kita
Doakan mudah-mudahan solusi ini selesai dan mengurangi potensi banjir. Solusi-solusi ini pernah dilakukan di Citarum yang sering banjir juga. Kita ada terowongan, ada danau penyangga air hujan, dan pengerukan-pengerukan normalisasi dilakukan dan hasilnya.
Terasa tidak terlalu banyak masalah banjir di.
Citarum hari ini. Pada saat banjir melanda wilayah Jawa Barat tahun 2013 lalu, Walhi sudah sempat mengatakan bahwa ada kesalahan penataan ruang, terutama di wilayah Jawa Barat di bagian atas.
Seperti Bogor, Puncak, dan Cianjur yang sepertinya.
Sampai saat ini itu juga belum ada solusi yang nyata, pembangunan juga masih terjadi. Bagaimana soal ini, Kang Emil? Ya, masalah tata ruang kan masalah kita bersama ya. Saya tidak bisa menyalahkan yang sebelumnya, tapi mencoba mencari solusi dari kondisi yang ada.
Perizinan-perizinan yang terjadi sudah dilakukan sebelum-sebelumnya.
Ambil contoh misalkan di daerah Bandung Utara, sedang persiapan sebuah rencana untuk moratorium perizinan.
Itu juga sedang jadi kita kembangkan.
Kemudian kita ada rencana penanaman pohon sebanyak 25 juta pohon dimulai dari 2020 ini.
Kemudian ada rencana penambahan hutan dari perkebunan kita konversi menjadi hutan.
Sekitar 12.000 hektar. Nah, ini upaya-upaya yang sedang berlangsung.
Yang tujuannya tadi agar tata ruang yang mungkin sudah terlanjur rusak di beberapa tempat bisa kita kembalikan pelan-pelan.
Jadi kalau disebut apa nyata atau tidak, semua berproses ya.
Mungkin nanti di waktu yang selesainya saya bisa laporkan ke masyarakat apa yang sudah kami lakukan.
Artinya jika moratorium perizinan itu bisa dilakukan di Bandung Utara, bisa juga dilakukan di
Wilayah-wilayah lain di Jawa Barat?
Ya, nggak ada masalah. Jadi, tapi hidup ini harus adil, tidak bisa hitam putih.
Melarang tidak melarang tanpa ada kajian ilmiah.
Jadi kajian ilmiah yang paling siap sementara di kawasan Bandung Utara.
Bukan tidak mungkin kita lakukan hal yang sama di daerah Bogor, Puncak, dan sekitarnya juga.
Ini bukan belum memasuki musim hujan, Kang Emil, mitigasinya sekarang bagaimana?
Ya, saya kira sudah mulai musim penghujan, hanya belum puncaknya.
Jadi kita menghimbau pertama untuk warga agar selalu waspada.
Kedua, kita punya instrumen BPBD, Badan Penanggulangan Bencana Daerah.
Untuk segera bersiaga, melakukan edukasi-edukasi kepada masyarakat dan menyiapkan pertolongan.
Di Jawa Barat kita ada aplikasi Sapa Warga, di mana gubernur bisa berkomunikasi langsung.
Melalui aplikasi ke RW-RW, berkomunikasi dua arah, itu juga sudah kita kirimkan pesan-pesan.
Dan sehingga kalau ada terjadi apa-apa, kecepatan untuk melakukan evakuasi itu sudah bisa menjadi standar yang kita harapkan sangat baik.
Sambil jangka panjang proses-proses solusi engineering seperti dua bendungan tadi, normalisasi dan lain-lain kita lakukan.
Salah satu positif dari.
Strategi manajemen Citarum akan di-copy, Mbak, akan ditiru.
Satu di Sungai Cilamaya, dua di Sungai Cileungsi.
Di mana TNI, Polri, kemudian masyarakat semua akan terlibat untuk memastikan kualitas lingkungan di sungai-sungai tadi.
Bisa setara perbaikan kualitasnya seperti Sungai Citarum.
Nah, inilah yang 12 bulan terakhir sebagai gubernur baru saya sudah mulai upayakan.
Tidak semuanya sudah terlihat hasilnya, tapi proses dan
Antisipasi itu sudah kami lakukan.
Baik, Kang Emil, nanti setelah jeda kita membahas kemudian apa mitigasi yang akan dilakukan untuk penduduk Jawa Barat.
Jadi kalau tadi disampaikan adalah beberapa hal teknis yang dilakukan dan sedang dilakukan oleh Pemprov.
Bagaimana dengan warga? Apa yang harus mereka siapkan?
Kang Emil tetap bersama kami. Kita jeda dulu, Breaking News segera kembali.
Kawasan di Jabodetabek berpengaruh terhadap kelancaran sejumlah moda transportasi.
Penumpang yang menggunakan moda transportasi bus merupakan yang paling terkena dampak.
Di Terminal Leuwi Panjang hingga akhir musim libur Natal dan Tahun Baru kali ini,
Jumlah penumpang perharinya bisa mencapai 14.000 penumpang.
Namun banjir yang terjadi di Jabodetabek turut mengganggu kelancaran operasional di Terminal Leuwi Panjang.
Terutama armada-armada bus yang melayani trayek menuju Jakarta, Bekasi, dan Cikarang.
Dampak banjir dari Jakarta memang sangat, sangat berpengaruh di Terminal Leuwi Panjang.
Di mana kendaraan yang ke arah barat atau ke Jakarta itu mengalami keterlambatan.
Keterlambatan kedatangan dan keterlambatan sampai tujuan.
Seperti Kalideres yang biasanya 3 sampai 4 jam, kemarin daya tempuhnya sampai 15 jam.
Sejumlah armada yang melayani keberangkatan.
Saat ini membutuhkan waktu tempuh yang lebih lama dari biasanya akibat banjir.
Jakarta. Bahkan sampai kemarin ada yang 9 jam dan itu karena mungkin akses jalan yang biasanya lurus.
Tahu kemarin dibuang ke jalur arteri, begitu Pak.
Kalau kerugian kami mungkin di waktu juga tenaga yang menguras fisik.
Karena memang waktu tempuh yang berkepanjangan juga bahan bakar itu kita antisipasi sebelumnya.
Selain waktu tempuh yang menjadi lebih lama,
Satu armada bus yang biasanya bisa melakukan perjalanan pulang pergi sebanyak dua kali,
Kini hanya bisa melakukan perjalanan satu kali saja untuk mengantisipasi kerugian bahan bakar.
Artabi Maditya, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.
Kita ke informasi berikutnya.
Ya, banjir yang melanda sejumlah
Ya, di Kecamatan Teluk Jambe Timur, Jumat pagi.
Banjirnya berangsur surut, sebagian warga yang rumahnya tidak tergenang air mulai membersihkan rumah.
Namun sebagian rumah yang masih tergenang air dengan ketinggian hingga 50 cm.
Ketinggian air yang merendam ratusan rumah warga di Kecamatan Teluk Jambe Timur.
Kabupaten Karawang, Jawa Barat mulai surut.
Warga yang terkena dampak banjir.
Bergegas membersihkan rumahnya masing-masing dari material lumpur dan kotoran yang terbawa banjir.
Bagian ada yang masih tergenang. Bagian masih ada.
sebagian masih ada ya
Yang surut sejak kapan nih Pak, mulai surut Pak airnya?
Jam 2 pagi tadi.
Iya, pakai cabai jumbo.
Kalau yang masih tergenang ketinggian airnya berapa?
Setengah meteran.
Menurut keterangan warga, banjir mulai surut sejak Jumat dini hari tadi.
Nih, Pak, gimana Pak ini?
Udah ada bantuan belum?
Belum ada. Belum ada.
Air juga nggak ada, air bersih.
Yang dibutuhin warga apa sih, Bu?
Itu tuh kerendam, Pak.
Meski mulai surut, namun sebagian rumah yang posisinya dekat dengan Sungai Citarum.
Masih tergenang banjir dengan ketinggian air mencapai 50 cm.
Sebelumnya, ratusan rumah di Dusun Pengasinan Desa Karangligar,
Kecamatan Teluk Jambe Timur ini terendam banjir.
Hingga ketinggian air mencapai 2 meter lebih.
Tariana, Karawang, Jawa Barat.
Banjir yang merendam ratusan rumah di perumahan Ciledug Indah.
Dan melumpuhkan akses Jalan Tangerang, Jakarta mulai surut.
Jumat pagi jalanan sudah bisa dilalui kendaraan roda 4 dan roda 2.
Warga juga sudah mulai kembali ke rumah masing-masing.
Untuk membersihkan rumah mereka.
Akses Jalan Raya Hashim Ashari, Kota Tangerang menuju Jakarta dan sebaliknya.
Sudah bisa dilalui kendaraan roda 4 dan 2 pada Jumat pagi.
Meskipun banjir masih menggenangi rumah warga di perumahan Ciledug Indah.
Dengan ketinggian sekitar 30 cm.
Warga sudah mulai kembali ke rumah mereka untuk bersih-bersih.
Banjir terparah yang melanda kawasan Ciledug di awal tahun 2020 ini.
Disebabkan intensitas curah hujan yang tinggi dan meluapnya Kali Angke.
Tingginya itu kurang lebih 3 meter.
Sekarang udah surut.
Berapa senti, Pak, kira-kira? Ya, 30 senti.
Ini motor Bapak memang tidak sempat ini dievakuasi, Pak?
Enggak sempat.
Udah nggak keburu.
Airnya sungguh deras banget.
Banjir membuat rumah warga rusak dan sejumlah kendaraan roda 4 terseret arus sejauh 300 meter.
Warga berharap pemerintah pusat dan Kota Tangerang.
Segera meninggikan tanggul yang berada di bantaran Kaliangke.
Untuk mengantisipasi banjir susulan.
Dodi Wahyudi, Tangerang.
Badan Nasional Penanggulangan Bencana menyebut
Hujan lebat yang mengguyur Jabodetabek beberapa hari lalu.
Termasuk dalam cuaca super ekstrim.
Selain menelan 43 orang korban jiwa,
Intensitas hujan di Jabodetabek ini merupakan yang terbesar.
Dalam kurun waktu 24 tahun terakhir.
Saya mengatakan super ekstrim.
Karena setelah saya mendapatkan sejumlah data,
Kejadian atau curah hujan.
Hujan yang turun pada tanggal 1 pukul 00 sekian menit.
Sampai dengan sekitar 08.
Itu mencapai 377 mm.
Dan kalau kita lihat dari data-data sebelumnya,
Mungkin ini termasuk yang tertinggi sepanjang 24 tahun terakhir.
Bukan hanya di Halim yang 300.
Tetapi juga di sekitar.
di taman mini itu tiga ratus tiga puluh lima
Kemudian daerah Jatiasih itu.
Jadi menunjukkan betapa kita menghadapi sebuah fenomena yang luar biasa.
Saat ini kita sudah kembali tergabung dengan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Kang Emil, selamat malam. Bisa dengar suara saya?
Bisa, Mbak Putri.
Kang Emil, selama ini bagaimana sebenarnya koordinasi dengan wilayah lain?
Jadi misalnya Gubernur Jawa Barat.
Kemudian dengan Gubernur DKI Jakarta.
Atau dengan pusat.
Apakah sudah ada koordinasi sebelum memasuki masa musim hujan ini?
Terkait antisipasi banjir?
Ya, saya kira terkait isu lingkungan.
Kalau tidak salah bulan lalu sudah ada pertemuan.
Antara Provinsi DKI.
Dengan kota kabupaten yang mengelilingi kota Jakarta.
Ada saya lihat wali kota Bogor, wali kota Bekasi.
Kabupaten Bogor, Kota Depok, Tangerang juga melakukan rapat teknis.
Terkait lingkungan, tidak hanya masalah banjir.
Dengan Provinsi DKI.
Ini menandakan bahwa komunikasi sudah dilakukan.
Hanya seperti tadi disampaikan oleh Kepala BNPB.
Memang cuaca yang.
Sangat ekstrim ini, tertinggi selama 24 tahun terakhir.
Memang luar biasa, tidak bisa membuat sistem pertahanan air kita ini.
Bisa menahan seperti yang kita harapkan.
Nah, oleh karena itu belajar dari tingginya anomali cuaca air hujan.
Yang hadir ke Jabodetabek, kita harus duduk kembali.
Untuk melakukan perencanaan mendesain ulang.
Sistem-sistem pengelolaan air yang bisa sampai.
Pada antisipasi terhadap yang disebut oleh Kepala BNPB tadi.
Air hujan dengan curah yang sangat ekstrim.
Saya kira ini sesuatu yang harus kita tindak lanjuti.
Oleh karena itu kita berharap bendungan raksasa di Ciawi dan Sukamahi ini.
Mudah-mudahan bisa menjadi jawaban dalam 1 tahun 2 tahun ke depan.
Untuk mengurangi potensi banjir dan limpasan air yang sangat besar.
Ke dataran rendah di Jakarta melalui.
Ujungnya ke Laut Jawa maksudnya.
Saya kira koordinasi itu sudah kami lakukan.
Hanya belum se ekstrim ini yang bisa kita antisipasi ya.
Oke, baik. Kang Emil, apa pesan untuk warga Jawa Barat sekarang?
Karena terkait untuk mitigasinya.
Mungkin kita akan menghadapi cuaca yang lebih ekstrim lagi nanti, kita tidak tahu.
Ya, kalau boleh dibilang Jawa Barat ini punya catatan intensitas bencana hidrologis.
Yang paling besar se-Indonesia karena jumlah aliran sungai terbanyak se-Indonesia.
Ada di Jawa Barat. Setiap tahun kami mendapat laporan kebencanaan sekitar 1.500 sampai 1.700.
Oleh karena itu kepada warga yang hidup dan berumah tinggal di bantaran kali.
Di daerah-daerah rendah kami mohon kewaspadaan agar selalu berkoordinasi dengan RW masing-masing.
Yang sudah kita lakukan edukasi dan antisipasi melalui program aplikasi Sapa Warga.
Jadi aplikasi Sapa Warga ini semua program pemerintah termasuk mitigasi bencana.
Akan kami terus edukasi melalui level ketua RW untuk disalurkan, disampaikan kepada warga terkait.
Apalagi memasuki musim penghujan selama
3-4 bulan ke depan ini.
Oke, baik Kang Emil, terima kasih banyak sudah bergabung malam ini di CNN Indonesia. Ya, Breaking News masih akan kembali sesaat lagi, tetap bersama kami.